Warga Kabupaten Labuhan Batu dihebohkan dengan munculnya sepasang buaya sepanjang 3 meter di sungai yang tidak jauh dari permukiman warga.
Kendati keberadaan dua ekor buaya tersebut dapat membahayakan warga sekitar, dua buaya ini justru menjadi tontonan warga.
Sepasang buaya dengan ukuran panjang 3 meter sudah sepekan lamanya terlihat di area sungai dekat permukiman warga di Sungai Kundur.
Desa Pangkatan Kebun, Kecamatan Pangkatan, Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Mengetahui kejadian ini, warga justru beramai-ramai datang ke lokasi untuk melihat buaya dari jarak sekitar 10 meter.
Menurut warga, mereka belum pernah melihat hewan tersebut menampakkan diri, meski warga sudah melaporkan kepada pihak pemerintah desa.
Hingga kini belum ada perhatian khusus dari pemerintah Kabupaten Labuhan Batu untuk menangkap hewan buas tersebut.